Kenapa lagi? Dimarahin sama papa kamu?
Boy, kayaknya ini hari terakhir kita ketemu deh.
Papi aku ngajak aku liburan.
Kan sayang kan sama aku?
Yaudah. Ya udah apa? Yaudah balik. Balik ke mana?
Aku ikut ya. Ngapain?
Biar kita nggak disangka berduaan, pacaran atau apa.
Kan di sana ada teman teman kamu.
Reva pacaran sama Boy sampai cubit-cubitan gitu tuh zaman kapan cubit-cubitan?
Lo berdua gak apa-apa seneng seneng aja dulu.
Karena ini hari terakhir lo berdua untuk deket-deketan, untuk ketemuan, untuk bisa ngobrol se-happy sekarang ini.
Karena besok udah gak bisa.
Kalau Reva mau masuk asrama itu kan.
Iya ya, masih minggu depan.
Otomatis masih ada hari libur.
Dan hari libur itu Reva sama Boy masih bisa ketemuan.
Dan itu bahaya buat gue.
Dan itu gak boleh terjadi.
Dan gue harus ngelakuin sesuatu.
Gue kan punya ide.
Kalau bicara kangen, Mas lebih kangen lagi sama kamu.
Mas dari tadi lo nungguin kamunya.
Namanya ibu rumah tangga.
Ya super duper sibuk, Mas.
Ya, ya, ibu rumah tangga ya pasti ada kerjaan yang lain deh, Mas.
Tapi Mas gak perlu khawatir.
Justru Mas harus berterima kasih dengan ibu super duper rumah tangga.
Yang duper duper pintar dan baik hati ini.
Karena aku udah siapin liburan buat Mas sama Reva.
Pasti seru banget kan?
Sebentar, sebentar, sebentar, sayang.
Mas mengucapkan terima kasih atas perhatian kamu, sayang.
Tapi Mas lagi banyak meeting.
Kalau meeting, Mas nggak perlu khawatir.
Itu biar aku yang handle, oke?
Kamu yang handle, berarti kamu gak ikut dong?
Ya enggak loh, Mas.
Karena biar Mas sama Reva deket lagi kayak dulu.
Ya cuma sama Reva aja lah.
Karena aku sedih, Mas.
Reva tuh bilang semenjak Mas nikah sama aku.
Mas itu jauh sama Reva dan udah gak pernah deket lagi.
Nah, ini waktunya supaya kalian bisa deket lagi.
Jadi liburan dulu.
Terus Reva juga gak bisa deket deket sama Boy.
Dia itu ada liburan satu minggu loh sebelum masuk asrama minggu depan.
Jadi biar dia gak deket-deket sama anak yang mempengaruhi anak kita jadi jelek.
Bener gak, Mas?
Ini Mas lagi banyak kerjaan, sayang.
Nah, liburannya nggak boleh di Indonesia.
Karena kalau di Indonesia pasti aku yakin sekali Boy itu bisa nyusul.
Pakai getek, ya kan?
Pakai kereta atau pakai pesawat itu kan mudah banget, Mas, disusulin sama Boy.
Mas sama Reva harus liburan itu ke luar negeri.
Ntar biar aku selesain semua masalah liburannya.
Mas tinggal berangkat aja sama Reva, oke?
Kamu bener juga ya.
Namanya juga Adriana.
Istri tersayang dan tercinta.
Kalau begitu kamu tolong atur dan Mas yakin kamu pasti akan memberikan yang terbaik buat Mas dan anak kita, Reva.
Mas mesti kerja dulu ya.
Mana mau punya anak yang super duper.
Kesel ini tuh.
Anak Mexico.
Pakai kacamata aja deh.
Dia sedih tahu, sedih banget.
Itu yang diomongin dateng.
Oh, berarti tadi kalian semua ngomongin gue ya?
Reva, janji ya sebelum lo pergi ke asrama, pindah ke asrama, kita harus jalan-jalan dulu.
Kalau enggak kita buat pijama party.
Pajama party gitu kan ya?
Pokoknya pajama party.
Iya, dan doain aja ya supaya bokap gue izinin.
Oke, kamu kasihkan ke bagian keuangan ya.
Ini bokap gue telpon.
Oh, udah, sini biar gue aja yang ngomong sama bokap lu, biar dia gak usah pindahin lo ke asrama.
Papi punya kejutan buat kamu dan Papi yakin kamu pasti suka.
Kejutan apa lagi sih, Pi?
Kayaknya kejadian tadi pagi itu udah cukup.
Sangat mengejutkan aku deh.
Dan Papi ingat sekali kamu pernah bilang sama Papi kalau kamu pingin sekali liburan ke Swiss.
Ya, tapi sayang ya belum kesampaian.
Mudah-mudahan sekarang kita bisa pergi ke sana.
Kan papi belum tahu aku oke atau enggak atau gimana.
Kamu gak boleh kayak gitu dong.
Lagian juga kita nggak pergi sama Adriana kok.
Kita cuma berdua.
Ya, cuma berdua.
Papi ingin sekali.
Kalau kita menghabiskan waktu berdua bersama-sama.
Selama kamu liburan sebelum kamu sekolah.
Beneran, Pi, dia nggak ikut.
Ya bener dong.
Kamu dan Papi.
Ya udah deh.
Papi senang sekali mendengarnya.
Dan satu hal.
Papi ingin bilang sama kamu sesuatu.
Papa mengucapkan terima kasih banyak.
Karena kamu berkenan berjalan berduaan bersama papi.
Ya, harusnya aku yang makasih.
Oke, kalau gitu.
Papi kerja lagi ya.
Mau kenapa lagi? Dimarahin sama papa kamu?
Kayaknya ini hari terakhir kita ketemu deh.
Papi aku ngajak aku.
Dan besok kan aku nggak ikut ambil rapot.
Yang ngambil rapot itu papi aku sama istri mudanya.
Dan suruh ambil rapot.
Kita langsung pergi.
Liburan ke Eropa.
Dan kalau pergi ke Eropa itu kan.
Gak mungkin cuma 1 atau 2 hari kan?
Pulang dari aku liburan.
Masuk ke asrama.
Gak ada lah, Ref.
Kamu tuh gak usah sedih.
Masa masalah kayak gitu aja udah mau nangis.
Kan sekarang udah canggih.
Aku pergi cuma berdua sama papa aku.
Dan kalau kita cuma berdua.
Itu kan aku pasti susah buat berkomunikasi sama kamu.
Dan nanti juga pas.
Di asrama.
Kayaknya nggak diperbolehkan deh.
Ya udahlah, Rev.